Lebih dari 1.600 mahasiswa Universitas Tadulako korban gempa dan tsunami Palu.
Sudah bisa menjalani perkuliahan di Universitas Hasanuddin Makassar.
Dalam program sit-in atau kuliah sementara.
Mereka diharapkan segera pulih dari trauma dan kembali bangkit melanjutkan pendidikannya.
Sebanyak 1.680 mahasiswa Universitas Tadulako ini melakukan pendataan ulang.
Di gelanggang olahraga Universitas Hasanuddin di Tamalanrea, Makassar.
Mereka dinyatakan lolos berhak melanjutkan perkuliahan sementara atau sit-in.
Pada 12 fakultas di Universitas Hasanuddin Makassar.
Mahasiswa terbanyak berada di Fakultas Teknik yakni 363 orang.
Dan paling sedikit pada Fakultas Ilmu Kelautan dan Perikanan hanya 13 orang.
Kehadiran mahasiswa korban gempa dan tsunami Palu ini disambut.
Sivitas Akademika Universitas dengan sukacita.
Rencananya mahasiswa ini akan kuliah sementara untuk 2 semester secara gratis.
Termasuk untuk mengembangkan kemampuan seni.
Olahraga, kepemimpinan, dan wirausaha di 33 unit kegiatan mahasiswa.
Meski mengaku masih trauma, namun mahasiswa Universitas Tadulako.
Yang berkesempatan kuliah sementara di Universitas Hasanuddin Makassar ini.
Mengaku sangat gembira dan antusias mengikuti perkuliahan.
Alhamdulillah sudah tenang karena masih kepikir di kampus juga mau belajar.
Belajar sama teman-teman. Tapi gimana? Alhamdulillah dengan Universitas Hasanuddin telah menerima kami sebagai mahasiswa sini.
Dari Unpad untuk sit-in di sini.
selain universitas hasanuddin terdapat tiga puluh tujuh perguruan tinggi negeri
dan juga kemampuan kemampuan kemampuan kemampuan
Lainnya di Indonesia yang siap menerima mahasiswa sit-in Universitas Tadulako.